Guru kamu itu penganut ilmu sesat. Dan kamu tuh jadi korbannya. Ikut sama aku. Aku janji, aku akan membebaskan kamu dari siksaannya. Ya, tapi aku takut. Kalau kamu takut terus, selamanya kamu akan hidup dalam ketakutan.
Hutan. Terus aku mesti gimana dong?
Aku udah gak sabar ingin membunuh mereka.
Cepat, Kang Mas.
Keluarkan ular itu.
Biar ular itu membunuh mereka.
Mereka pakai ular itu untuk menjahati orang.
Kita harus beritahu mereka.

Ah!
Perempuan yang hamil di luar nikah itu akan membawa aib bagi kita semua.
Tidak ada di kampung ini.
Sudah punya suami ya?
Kalian ini ketinggalan.
Itu Retno Sekarwangi.
Anaknya Nyi Blambang itu udah hamil di luar nikah.
Retno itu hamilnya sama orang lain.
Malah dinikahkan denganku oleh.
Lambang demi mahar.
Opo itu bukan perbuatan jahat?
Wah, keterlaluan itu.
Masa iya begitu?
Itu si Retno.
Lihat, perut kamu bendung kan?
Apa benar kamu hamil?
Tapi kalau ndak hamil, kenapa perut sampean jadi melembung begitu?
Tadi ada orang jahat hendak mencelakai kami di sungai.
Dan dia banyak minum air.
Sehingga perutnya jadi kembung seperti ini.
Kami permisi dulu, Mas.
Assalamualaikum. Kenapa kalian biarkan mereka pergi?
Harusnya mereka ini diadili secara adat.
Kalian mau kampung kita ini rusak?
Loh, yang berhak mengadili itu kan lurah.
Aku ini Raden Mas Sumarno.
Ini adikku, Raden Ayu Kunti.
Kami ini anak lurah.
Opo kalian ndak tahu?
Tapi mengapa bukan Romonya saja yang menghukum?
Malah kita yang rakyat biasa.
Justru kami yang disuruh Kanjeng Romo.
Supaya kalian mengadili mereka yang kotor, penuh dusta dan tercela itu.
Ini perintah Kanjeng Romo.
Perintah lurah pada kalian.
Nih.
perintah lurah pada kalian
nih upah kanjeng romo
Kamu.
nih upah kanjeng romo
perintah lurah pada kalian
Usir keluarga Nyai Blambang dari desa kita.
Dan malam ini, bakar rumahnya.
Kalau berhasil, aku tambah pundi uang kalian.
Hei, Nyai Bambang, keluar kau!
Kalian akan menerima semua akibatnya.
Kalau kalian tidak pergi dari sini, kalian semua akan menerima hukuman dariku.
Rupanya kamu berdua adalah biang keladinya.
Kalian berdua akan tanggung sendiri akibatnya.
Kalian harus taat, tunduk, patuh, dan pasrah kepada
Ayo, merangkaklah, merangkaklah seperti kambing.
Retno, balik ke kamarmu dan Mandrangi.
Lakukan tugasmu sebagai seorang suami. Cepat!
Dari perlakuan Nyai Blambang sama kamu.
Sepertinya kamu tuh udah dianggap sebagai anaknya.
Tetapi budak. Budak dari segala keinginan jahatnya.
Ibu kamu itu penganut ilmu sesat.
Dan kamu tuh jadi korbannya.
Ikut sama aku.
Aku akan membebaskan kamu dari siksaannya.
Ya, tapi aku takut.
Kalau kamu takut terus, selamanya kamu akan hidup dalam ketakutan.
Terus aku mesti gimana dong?
Ikut sama aku.
Aku akan mengeluarkan keris itu dari perut kamu.
sampai kamu bisa menghidupkannya

aku janji akan melindungi kamu
Kamu sudah berhasil mengeluarkan keris dari perut putrimu.
Tapi tunggu sebentar lagi.
Aku sedang memperdaya seorang laki-laki kampungan untuk menggauli Retno.
Kalau lelaki itu gagal melakukannya, kamu gagal lagi mendapatkan pundi emas dariku.
Dan kalaupun laki-laki itu tidak berhasil menggauli Retno,
Maka aku akan mempergunakan.
Kamu mau membelah perut putrimu sendiri demi pundi uang dariku?
Heh, asal kamu tahu aja yo.
Retno iku bukan anakku.
Jadi kalaupun dia mati, nggak apa-apa.
Tidak ada artinya buatku.
Yang penting aku bisa mendapatkan pundi-pundi uang itu.
Suara apa itu?
Mau ke mana kamu?
Kurang ajar.
Jangan bawa kabur anakku.

Hah.
Iki.
kapa naik ker upper

Retno, kamu terlihat lelah.
Mending sekarang kamu istirahat ya.
Aku membuat keris duplikat.
Biar keris tuding Sumbiling Gading dalam perut kamu itu keluar.
Kamu masih ingat aku, Ki Sepuh?
Aku akan membalas kematian suamiku yang telah kamu bunuh 15 tahun yang lalu.
Dia mencuri dan dia tertusuk oleh keris yang dicurinya.
Jangan banyak bicara kamu.

Ternyata kamu di sini.
Aku tidak dendam walau kamu telah membunuh istriku.
Tapi tolong, kembalikan putriku yang telah kamu culik itu.
Anakmu sudah mati.
Aku sudah membuangnya ke
Sungai.